Seharusnya kau tidak usah menjadi pahlawan untuk kami semua.
Tapi kenapa kau bisa pulang semalam ini?
Ada yang aneh ya tadi?
Mungkin ini kedengarannya nggak masuk akal buat ayah.
Tapi tadi di pesta temennya Kay.
Kay denger suara harimau.
Dan Kay yakin ini ada hubungannya sama Sakti.
Jadi Sakti itu temen Kay yang punya pesta.
Sekarang Kay yakin.
Kay udah nemuin.
Jejak manusia harimau.
Karena Kay udah dapet petunjuk dari Sakti.
Jadi Sakti itu ayahnya paranormal ternama.
Pernah denger kan?
Ayah tidak pernah bersinggungan dengan hal-hal mistis seperti itu.
Tolong berikan buku mitologi itu kepada ayah.
Ayah mau buang buku ini?
Enggak, ayah akan bacanya.
Kalau ayah baca buku mitologi ini,
Bisa jadi, nanti ayah bisa sedikit percaya soal legenda tujuh manusia harimau di tanah Bengkulu itu.
Tapi bukunya udah lecek ya.
Jangan ditambahin lecek ya.
Oke, dengerin ayah.
Jauhi teman kamu yang bernama Sakti.
Ayah tidak mau kamu bergaul dengan keluarga paranormal.
Sekarang kau mandi dan istirahat.
Sudah 17 tahun.
Saya tidak pernah melihat kitab ini.
Tapi kenapa kitab ini tiba-tiba ada di sini?
Kenapa pintunya nggak mau ketutup?
Pertanda apa ini?
Apa ini sebuah petunjuk?
Loka.
Atau petunjuk tentang para ini.
Atau petunjuk tentang anak saya.
Kay.
Kak.
Saya tidak bisa menjaga kamu.
saya tidak bisa menjaga kamu
Saya tidak bisa menepati.
Janji saya kepada para leluhur untuk menjaga kamu.
Memang pilihan yang sangat berat untuk saya.
Saya bahkan rela mati.
Karena kamu adalah bagian dari hidup saya.

Terlalu.
Resiko untuk kita.

Tapi Tuan Guru mampu melompat dari sini.
Mungkin itulah cinta Tuan Guru kepada Pitaloka.
Pita, seharusnya kau tidak usah menjadi pahlawan untuk kami semua.
Saya tidak akan pernah rela membiarkan kamu mengorbankan diri kamu sendiri.
Oke. Kenapa kamu ada di sini?
Kamu tidak mendengarkan apa yang ayah bilang.
Ayah sendiri ngapain malam-malam di gudang?
Ayah di sini hanya membaca buku yang ayah pinjam tadi.
Karena kalau ayah membaca buku tersebut di depan ibu kamu.
Ibu kamu pasti akan marah sama ayah.
Ya sudah, sekarang kau masuk kamar dan istirahat.
Ya sudah, sekarang kamu istirahat.
Abang lagi mikirin apa?
Sih? Enggak ada.
Udahlah bang, jangan bohong.
Sebaiknya abang lupain aja masa lalu abang.
Yang ada cuma bikin sakit hati tau gak?
Ini bukan tentang masa lalu.
Emang ada apa dengan Kay?
Oh, jangan-jangan Kay itu habis cerita sama kamu.
Kalau aku habis marahin dia tadi ya, gara-gara pulang malam.
Yang ternyata dia habis pulang pesta sampai minjem baju ke temannya segala.
Bukan, bukan soal itu.
Akhir-akhir ini, kalau saya perhatikan,
Ada yang aneh dengan sikap Kay.
Kenapa emangnya dengan sikapnya Kay?
Apa dia senyum-senyum sendiri gitu?
Ya lagi jatuh cinta kali.
Ya biasalah anak perempuan, lagi puber.
Yaudahlah bang, tidur yuk. Udah malam nih.